Saya yang kasih garam, mecin, dan binatang-binatang itu, Bu.
Hah? Hah? Toba, tobil naik kadal. Jadi kamu tuh biang keladinya. Pak Jamal jangan, Pak. Jangan. Mimin, mulai detik ini saya pecat kamu.

bu ini dia bu
Ah.
Cobek, ada yang mau mencuri cobek kita, Cak.
Terus gimana dong?
Kita udah berhasil nih.
Sih, orang kamu.
Bu.
Itu Bu Jamu sama Bu Mimin.
Bu, mereka curi cabai kita, Bu.
Si ibu udah di belakang.
Bantu saya dong, saya kan.
Gua ngobrol sendirian deh tuh.
Ngerjain orang nih.
Untung gua mencari kaya karena cobeknya.
Siapa yang lari?
Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Stop.
Stop.
aduh aduh aduh
Apa yang terjadi, my darling?
Lah, itu ada cobek.
Ngapain malam-malam buat cobek?
Lah, itu kan cobeknya ibunya si Ica itu.
Kenapa kalian mencuri?
Bukan, Pak. Bukan, bukan, bukan Bu Jamal. Bu Jamal, Bu Jamal, Bu Jamal tadi minjem cobeknya.
Iya, tadi dia pinjam.
Ibuku memang baik sekali.
Ibu tahu Pak Jamal bisa marah besar kalau tahu istrinya memang mencuri cobek itu.
Tapi ibu malah melindungi Bu Jamal.
Sakit Mimin.
Aku gak nyangka ibunya Ica mau menolong aku yang jahat ini.
Aku benar-benar menyesal.
Saya pecat kamu.
Ikhlasin aja ya.
Berarti cobek ini emang udah nggak bisa dipakai lagi, Ca.
Terus gimana dong, Bu?
Ibu kan masih tetap bisa masak.
Walau tanpa cobek.
Sini, sini, Cak.
Ica jangan sedih ya.
Gimana kalau kita ke makam kakek, nenek, sama ayah?
Kita kan masih punya uang untuk ongkos ke sana, Cak.
Iya deh, Bu.
Terima kasih ya, Bu.
Ibu selalu tahu membuat Ica selalu senang.
Jadi.
Jadi sakit nih dah.
Saya juga sakit banget. Aduh.
Ibu sih kagak begitu parah sakitnya.
Ini lihat dong.
Sakitan kaki aye, Bu.
Tahu nggak kata dokter?
Dia sembuhnya sebulan lagi.
Apaan sih? Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Mulu dari tadi.
Sakit kan, Bu?
Ya emang tahu sakit.
Kamu tahu, udah bagus itu cobek jatuhnya di kaki kita.
Kalau di kepala kita, kita mati, Min.
Nggak mau lah, Bu.
Kaki aja udah sakit begini, apalagi kepala.
Masa cuman gara-gara kita ngiri sama ibunya Ica.
Terus kita nyuri cobek.
Padahal kan dia baik banget Min sama kita.
Saya mau pergi.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Saya mau pergi.
Ih, pergi ke mana?
Eh, tunggu, tunggu.
Gimana nih? Ayo ikut ya, Bu.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, ini tongkat dah.
Ba, tau nggak, Ba?
Ayo mau ikut juga minta maaf.
Jalan sendiri.
Bu.
Lah wis, aja meneng ae.
Hitung-hitung ganti rugi cobek Ica yang pecah sama Bu Jamal.
Juga sama si Mimin.
Saya berterima kasih banget sama Ibu.
Soalnya ibu sudah memaafkan saya sama Mimin.
Karena selama ini saya sudah sirik sama Bu Ica.
Selama ini sayalah yang salah.
Saya sudah berbuat jahat pada ibu.
Saya yang kasih garam.
Toba tobil anake kadal.
Jadi kamu tuh liang keladinya. Pak Jamal jangan.
Pak, jangan. Mulai detik

Ibu mau kan, Bu, kerja di rumah saya lagi?
Masak buat Pak Jamal.
Saya mau sekali, Bu.
Tapi ada syaratnya.
Kok pakai syarat-syaratan? Terus apa syaratnya?
Jangan pecat Pok Mimin.
Mulai saat ini kamu boleh masuk kerja lagi.
Dan Pok Mimin.
Ibuku memang hebat.
Biarpun Bu Mimin jahat pada ibuku.
Tapi ibuku tidak dendam padanya.
Terima kasih ya, Pak.
Jangan terima kasih, terima kasih aja.
Tapi kamu harus ingat.
Jangan sampai bikin onar lagi.
Kalau kamu bikin onar lagi.
Tak borgol kamu ya.
Ica, selama ini kamu bantu ibu kamu kan?
Kamu mau nggak kalau saya biayain kamu sampai lulus sarjana?
Mau kan?
Ica, kamu mau kan jadi anak asuhnya Pak Jamal?
ica kamu mau jadi anak asuhnya pak jamat
tapi kamu harus atur

pernah gak pak
Sampai jumpa.